Setelah saudara bertemu dengan terdakwa Ferdi Sambo kapan?
Jadi pada saat itu yang mulia, saya masih sementara berdoa yang mulia, saya sudah dengar-dengar ada suara di bawah yang mulia.
Habis berdoa saya langsung turun, yang mulia.
Turun, pas turun tangga sampai di ujung tangga ada Pak Sambo di ujung tangga yang mulia.
Langsung dia nanya ke saya, sudah isi senjatamu?
Isi itu maksudnya kokang yang mulia.
Kau isi dulu.
Saya keluarkan senjata saya kokang yang mulia, baru saya masukin lagi di pinggang.
Pada saat itu saya sudah melihat Pak Sambo sudah pakai sarung tangan yang mulia.
Sudah pakai sarung tangan hitam.
Enggak lama kemudian yang mulia, langsung masuk almarhum yang mulia.
Sarung tangan itu hanya satu sisi saja ya, sebelah kanan?
Almarhum masuk dari samping.
Masuk dari samping.
Berarti melewati saudara dong?
Karena dengan kemarin ketika kami ke sana, berarti dia memutar meja tamu ketika saudara.
Dia ditarik, Yang Mulia.
Ditarik, Yang Mulia, sama Pak Sambo.
Ditarik untuk suruh maju ke depan.
Betul yang mulia.
Oke, pada saat itu langsung tanpa ada pembicaraan apa gitu?
Kemarin kami masih menemukan apa yang digambarkan di dalam BAP ini, jadi masih ada bekas-bekas silang di mana korban jatuh, di mana itu.
Jarak saudara menembak itu tidak terlalu jauh, 2 meter kurang lebih.
Siap, betul yang mulia.
Saya menghitung kemarin.
Saat itu begitu saudara.
Korban itu ditarik oleh Verdi Sambo.
Apa yang disampaikan?
Langsung didorong ke depan yang mulia.
Suruh berlutut, yang mulia.
Berlutut itu di antara tangga dan pintu gudang itu?
Pas di depan tangga yang mulia.
Pas di depan tangga.
Habis itu langsung dia kan almarhum tanya kan ke Pak Sambo.
Ih, Pak, kenapa, Pak?
Ada apa, Pak?
Begini tangannya di depan yang mulia.
Ada apa, Pak?
Saya di samping kanannya beliau.
Wih, kau tembak.
Ko tembak cepat.
Cepat kau tembak.
Langsung saya keluarkan senpi yang mulia.
Ya, saudara tembak.
Saat saudara perintahkan menembak,
Apa yang ada di dalam benak saudara pada saat itu?
Saya tidak tahu lagi, Yang Mulia.
Tidak tahu lagi.